Kita ke informasi selanjutnya, setelah sukses menghadirkan pendidikan berkualitas untuk masyarakat kurang mampu di Medan,
CT Arsa Foundation bakal mendirikan SMA unggulan CT Arsa di Sukoharjo, Jawa Tengah.
Jumat siang, peletakan batu pertama dilakukan Bupati Sukoharjo dan Chairul Tanjung.
SMA CT Arsa Foundation pertama dibangun di Medan dan sukses mengumpulkan anak pintar dari keluarga tidak mampu.
Ada lebih dari 1.000 lulusan dan 90% masuk universitas negeri ternama di Indonesia.
Untuk mengulang kisah sukses di Medan itu, CT Arsa Foundation akan mendirikan SMA unggulan CT Arsa di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Untuk itu, CT Arsa Foundation membangun satu kompleks sekolah yang komprehensif dan lengkap dan modern.
Dilengkapi 24 ruang kelas, berkapasitas 25 orang untuk 600 siswa.
Sekolah juga dilengkapi laboratorium dengan peralatan modern.
Selain itu, dibangun pula asrama untuk 300 orang siswa dan 300 orang siswi.
Tak lupa fasilitas semacam workshop untuk belajar membatik dan membuat karya seni.
Jumat siang, Bupati Sukoharjo Wardoyo Wijaya, Chairman CT Corpora Chairul Tanjung dan Ketua CT Arsa Foundation.
Anita Ratnasari Tanjung meletakkan batu pertama pembangunan SMA unggulan CT Arsa Foundation di Sukoharjo, Jawa Tengah.
SMA unggulan untuk siswa berprestasi dari kalangan kurang.
Mampu ini bakal beroperasi tahun ajaran 2022.
Jadi sesuai dengan misi daripada CT Arsa Foundation.
Itu adalah memutus mata rantai kemiskinan melalui pendidikan yang berkualitas dan kesehatan yang berkualitas.
Jadi kita misinya itu. Jadi di mana pun sekolah yang kita bangun itu harus dari anak-anak yang miskin, harus.
Dan itu tapi harus pintar.
Bupati Sukoharjo, Wardoyo Dijaya.
Memuji sekolah yang akan dibangun di wilayahnya.
Hal ini akan mengangkat Kota Sukoharjo di tingkat nasional sebagai kota yang mempunyai sekolah pendidikan unggulan.
Beliau juga perlu peduli sekali dengan rakyat miskin, memajukan SDM di Indonesia.
Yang kelaknya kalau SDM kita hebat, insya Allah 10-20 tahun lagi Indonesia.
Biasa, pengertian saya itu.
CT Arsa Foundation sudah berdiri lebih dari 12 tahun yang lalu.
Selain sekolah unggulan, CT Arsa Foundation juga mengembangkan 26 pendidikan anak usia dini dan beberapa program kemanusiaan lain.
Kartika Bagus, Sukoharjo.